Longsor di tebing penyangga yang menggerus bahu jalan di ruas tol Cipali.
Wilayah Kalijati Subang, Jawa Barat, kilometer 92 menuju Jakarta semakin parah.
Selasa siang, petugas masih memasang besi sebagai tiang pancang di sisi jalan.
Menggunakan alat berat.
Besi dengan panjang 12 meter ini ditanam di sepanjang tepian bahu jalan hingga 75 meter.
Namun pemasangan besi pancang terkendala bagian bawah tanah yang keras.
Karena berupa tanah cadas.
Akibatnya pemasangan berjalan lambat dan kurang maksimal.
Pekerjaan perbaikan sendiri diperkirakan akan memakan waktu berbulan-bulan.
Sehingga dikhawatirkan mengganggu kelancaran arus mudik dan arus balik Lebaran.
Panjangnya 12. 12 meter. Iya. Panjang? Panjang 75. 75. Longsor parah 30 meter. Longsor yang paling parah. Pemadatan. Pemadatan tanah ya. Pemadatan tanah itu prosesnya lama, berbulan-bulan. Lama lagi, berbulan-bulan. Iya.
Kerjaannya udah berapa hari?
Udah sekitar 4 harian.
Kalau pemadatannya itu biasanya 2 bulan bisa, 3 bulan bisa.